Peneliti Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN Andi Pangerang Hasanuddin ditetapkan sebagai tersangka.
Dan ditahan di rumah tahanan Bareskrim per 1 Mei 2020.
Tersangka Andi ditangkap atas ancaman membunuh warga Muhammadiyah di akun media sosial Facebook.
Andi Pangerang Hasanuddin ditangkap pada Minggu 30 April di Jombang, Jawa Timur.
Ia terjerat Undang-Undang ITE atas dugaan tindak pidana ujaran kebencian terhadap individu atau kelompok tertentu.
Berdasarkan SARA atau menakut-nakuti.
Senin 1 Mei, Andi ditahan di Rutan Bareskrim dan terancam 6 tahun penjara.
Andi terlibat dalam perdebatan terkait beda penetapan tanggal Lebaran 2023 di Facebook.
Pada tanggal 21 April pukul 15.30, ia menulis komentar.
Dan sini saya bunuh kalian satu-satu.
Menurut Bareskrim, motivasi Andi membuat tulisan tersebut adalah
Ia lelah mengikuti diskusi panjang soal tanggal Lebaran tersebut.
Sejauh ini Andi merupakan satu-satunya tersangka dalam kasus ujaran kebencian.
Namun tidak menutup kemungkinan adanya penetapan tersangka baru.
Karena ada sejumlah komentar lainnya yang dihapus di Facebook.
Yang bersangkutan ini latar belakangnya adalah keilmuan.
Cuma beliau mungkin ya tadi saya sampaikan di awal.
Bahwa capek, lelah, karena berdebat panjang akhirnya muncul emosi dan kata-kata yang tidak pantas.
Yang tidak seharusnya diucapkan oleh seorang yang memiliki latar belakang keilmuan yang cukup bagus.
Itu sudah disadari oleh yang bersangkutan.
Dan tidak ada untuk mewujudkan dengan benar-benar mau membunuh, tidak ada.